Dari burung-burung yang hidup di pohon tertinggi hingga ikan-ikan yang berenang di bagian terdalam kolam.
Mereka semua sangat lelah mendengarkannya.
Suatu malam, ketika dia sedang beristirahat di pohon.
Dia mulai menggerutu seperti biasa.
Kakiku ini sangat tidak berguna.
Dan sayap-sayap ini, mereka sama sekali tidak kuat.
Mereka juga tidak cantik.
Andai saja aku bisa memiliki sayap yang semanis kupu-kupu.
Kau membuatku takut.
Jantungku berdetak begitu cepat.
Jantung yang tidak berguna juga.
Suatu hal yang lucu untuk dikatakan.
Tidak ada jantung yang tidak berguna.
Kalau begitu aku bukan siapa-siapa.
Untuk semua yang aku miliki tidak berguna.
Kakiku seperti ranting.
Paruhku panjang dan jelek.
Dan sayapku begitu pucat dan putih.
Tidak ada warna sama sekali.
Aku adalah kupu-kupu.
Bicaralah dengan hati-hati.
Apakah kau benar-benar berpikir menjadi kupu-kupu kan lebih baik?
Ah, ya, itu benar sekali.
Semua makhluk di seluruh dunia akan mencintai dan memujaku.
Aku akan menjadi makhluk paling indah yang pernah ada.
Aku harap aku menjadi.
Aku memperingatkanmu, bangau kecil.
Aku mengatakan yang sebenarnya.
Besok pagi kau akan menjadi kupu-kupu.
Pagi berikutnya, si Bango bangun.
Tetapi ada sesuatu yang salah.
Dia tidak berada di dekat kolamnya.
Dan juga bukan menjadi seekor bangau lagi.
Ya ampun, bunga yang cantik sekali.
Tapi aku belum pernah melihat bunga sebesar ini dalam hidupku.
Hmm, apa ini di belakangku?
Aku bukan bangau lagi.
Bangau itu telah membuat keinginannya dan sekarang telah berubah menjadi kupu-kupu kecil yang paling cantik.
Sayapnya berwarna cerah dan dia terlihat cantik di bawah sinar matahari.
Sayap ini benar-benar luar biasa.
dan jauh dia terbuka
Dan jauh dia terbang.
Memamerkan sayapnya ke semua bunga dan lebah yang dilihatnya.
Dia terbang setinggi yang dia bisa untuk menunjukkan sayapnya kepada dunia.
Oh, betapa cantiknya aku. Sayap sayap ini sangat indah.
Aku harap ini bukan mimpi.
Pada saat itu, seekor elang mengejarnya.
Dia sangat takut sehingga dia mulai terbang dengan sangat cepat.
Tapi sayapnya tidak bisa berbuat apa apa.
Dia sangat kecil dan dia merasa sangat sulit untuk melarikan diri.
Oh tidak, apa yang harus aku lakukan? Terbang lebih cepat, terbang cepat!
Akhirnya, dia bersembunyi di semak-semak dan elang pun pergi.
Itu hampir saja.
Sayap-sayap ini sungguh mengerikan untuk melarikan.
Sekarang apa yang.
Pada saat itu, seekor katak melihatnya.
Kupu-kupu itu terlihat sangat cantik dan katak itu berpikir akan menjadikan makanan yang sangat lezat untuknya.
Menjadi kupu-kupu yang cantik itu mengerikan.
Banyak masalah daripada sebelumnya.
Mungkin jika aku adalah ikan di bawah air, aku akan jadi lebih baik.
Tubuh penuh sisik mengkilap dan tidak ada elang yang akan mengunyahku.
Mungkin akan jadi lebih baik jika jadi ikan.
Kupu-kupu kecil yang malang itu tertidur sangat lelap.
Dia sangat lelah setelah pengejaran dan ketakutan yang harus dihadapi.
Oh, itu mimpi yang sangat sangat aneh.
Kupu-kupu dan elang.
Mengapa aku tidak bisa terbang?
Dia segera menyadari bahwa sayap yang dia coba kepakan sekarang menjadi sirip kecil yang mungil.
Aku ikan dan ini adalah lautan.
Sisik ini sangat indah.
Mereka bersinar seperti cermin berwarna.
Dan dia sekarang pergi.
Melihat semua karang yang indah dan juga ikan ikan indah yang berenang di mana mana.
Laut sangat indah dan aku sangat cantik.
Tidak ada yang bisa menyusahkanku di sini.
Tetapi ketika dia berenang dan bersenandung, dia datang ke daerah yang sangat sepi.
Dia masih melihat sekeliling ketika tiba-tiba dia menabrak sesuatu yang merah muda dan juga lembut.
Ini sangat lembut.
Dan juga licin.
Ini sangat menyenangkan untuk dimainkan.

Dia terus saja bermain.
Bermain dengan hal aneh itu sampai tiba-tiba seekor gurita raksasa keluar dari balik batu.
Itu adalah salah satu dari tentakelnya.
Dan gurita itu tidak senang dengan ikan yang suka bermain-main dengan tentakelnya.
Tolong jangan sakiti aku dengan ini.
Dan jauh mereka berlari. Ikan malang berenang sangat cepat.
Mencoba melarikan diri dari gurita yang besar. Tapi gurita.
Gurita itu sangat cepat dan ikan kecil itu tidak terbiasa berenang.
Phew, hampir saja.
Aku tidak berharap ada masalah juga di dalam laut.
Ada masalah di mana-mana, ikan kecil.
Apakah kau tidak tahu?
Apa aku mengenalmu?
Tidak, aku rasa kau tidak mengenalku.
Tapi kau terlihat tidak asing.
Tentu saja kau tidak mengenal aku.
Lautan ini sangat luas.
Jika hanya aku binatang buas yang terkuat.
Maka tidak akan ada yang berani menantangku.
Yang terkuat itu pasti singa.
Aku berharap aku bisa menjadi singa.
Apakah kau tidak senang menjadi ikan dengan sisik yang mengkilap?
Tidak ada gunanya bagi.
Aku akan menakjubkan jika aku bisa menjadi raja yang paling berani.
Baiklah, jika itu yang kau pikirkan dan jika itu yang kau inginkan.
Maka itu akan dikabulkan, ikan kecil.
Dan dalam sekejap, ikan itu dikelilingi oleh banyak gelembung.
Dia memejamkan mata ketakutan dan mendengar deru laut di sekitarnya.
Dan tiba-tiba suara itu menghilang.
Dia membuka matanya dan mendapati dirinya berdiri di tengah hutan.
Kenapa aku di sini?
Cakar dan ekor?
Raungannya begitu keras.
Sehingga membuat semua daun di sekitarnya bergetar dan jatuh.
Aku adalah singa, raja segala hutan.
Penguasa semua kutukan.
Tidak ada yang berani datang dan membahayakanku.
Dan jauh dia berjalan melalui hutan.
Dia merasa sangat megah.
Dia meraung pada semua binatang kecil yang dia lihat.
Dan mereka berlari lalu melompat keluar dari jalannya.
Ini terasa luar biasa sekali.
Aku tidak pernah tahu seberapa besar kekuatan yang dimiliki singa.
Ini sangat menyenangkan.
Tapi ketika dia berjalan.
Dia masuk ke perangkap pemburu.
Dan segera terperangkap di dalam sangkar.
Yang dia tidak bisa membebaskan diri darinya.
Biarkan aku keluar.
Biarkan aku pergi.
Dan dari balik semak-semak.
Datang dua orang pemburu.
Mereka terlihat sangat jahat.
Dan sang singa segera merasa takut.
Singa yang menakjubkan.
Jika kita membawanya sekarang.
Kita akan dapat menjual.
Dengan harga yang bagus.
Ayo cepat dan bawa dia pergi.
Ketika sang singa yang malang mendengarkan ini.
Dia mulai bergetar dengan sangat buruk.
Tolong jangan bawa aku ke mana pun.
Aku tidak ingin menjadi singa lagi.
Aku senang sebagai bangau.
Biarkan aku menjadi bangau lagi.
Itu hanya mimpi.
Aku senang menjadi diriku lagi.
Kakekku yang indah.
Dan paruhku yang cantik.
Oh, sayapku yang kuat dan luar biasa.
Aku sangat bangga dengan kalian semua.

Burung bangau telah mendapatkan pelajarannya. Adalah penting untuk bersyukur.
Apa yang kau miliki dan apa adanya.

mimpi sederhana telah mengajarnya itu
Atau mungkin itu sama sekali bukan sebuah mimpi.